Tetangga Novel Baswedan Yasri Yuda Yahya melaporkan politikus PDI Perjuangan Dewi Tanjung ke Polda Metro Jaya Minggu petang.
Yastri yang juga saksi mata kasus penyiraman air keras yang menimpa penyidik senior KPK ini melaporkan Dewi atas dugaan pelaporan palsu.
Selain mengetahui peristiwa penyiraman air keras Novel, Yuda juga mengaku ikut membawa Novel ke rumah sakit usai disiram air keras.
Karena pada saat itu.
Oke.
Karena pada saat itu kejadiannya, saya orang yang pertama yang membawa korban atau Novel Baswedan dan yang mengetahui persis bagaimana mukanya, bagaimana bentuknya korban pada saat itu yang kami bawa ke rumah sakit di Mitra.
Kelapa Gading. Matanya pada saat itu, dan kami tahu persis.
Yang mengetahui secara jelas matanya itu tidak ada bola hitamnya, itu tidak ada. Semuanya putih.
Sementara tim kuasa hukum Novel Muhammad Andi Rizaldi yang ikut mendampingi Yasri membawa sejumlah bukti untuk memperkuat laporannya.
Seperti pernyataan Kapolri, Kapolda Metro Jaya, dan Jakarta Eye Center yang menyebut mata Novel terkena cairan berupa asam.
Mata Novel ikan itu.
jadi kalau soal
Pengaduan palsu. Pasal 220 KUHP. Jadi kalau soal pembuktiannya sendiri, mungkin dari pasal pemidanaan itu udah jelas ya bahwa barang siapa seorang yang mengajukan pengaduan bahwa diketahui hal itu merupakan bukan tindak pidana, maka dia dapat dijerat terkait soal pengaduan palsu.